Sangat happy banget. Karena Indonesia Thailand 5-2.
Yang saya sampaikan kemarin kan, mental pemenang, mental juara itu memang kelihatan sekali ada.
Main tanpa beban mental.
Tapi ini kan sudah kita tunggu 32 tahun untuk menjadi juara di Asia Tenggara 32.